Jadi selama ini papa dan mama bohongin Aurel ya?
Papa dan Mama selalu ngaku kalau kalian nggak pernah berantem karena kalian selalu kelihatan akur.
Tapi nyatanya kalian selalu berantem kayak gini.
Gimana nggak berantem?
Orang yang namanya papanya kamu itu kecentil.
Kita mau ke mana sih?
Kan kamu yang bilang kalau aku kalah taruhan,
Aku harus ngajakin kamu makan berdua.
Nah, mumpung sekarang jam makan siang.
Aku mau nraktir kamu.
Kok bengong sih?
Kalau traktiran makan yang kamu maksud kayak gitu.
Aku nggak mau.
Mau.
Kamu gak usah pura-pura bego deh.
Kamu juga pasti tahu kan?
Traktiran makan yang aku mau tuh sama sekali nggak kayak gitu.
Aku tuh mau kencan sama kamu.
Ngajak aku makan di tempat kayak gitu.
Itu pasti cara baru kamu kan untuk menghindarin dari aku.
Kamu tuh ngeselin banget ya.
Anggap aja kita nggak pernah taruhan.
Udah jangan ngambek.
Nanti aku bakal tepatin janji aku ya.
Kita akan makan berdua di restoran yang romantis.
Ya udah dong ngambeknya, sekarang temenin aku dulu makan.
Tante Bella, aku diajak kencan sama Neo.
Tuan dan Nyonya sudah pulang dari luar negeri.
Kok gawat? Seneng dong.
Ya ampun, tuh Nyonya dan tuan saya.
Aduh. Apa? Iya udah. Saya pulang sekarang ya. Yes.
Kok tega-teganya sih?
Selingkuh di depan matanya Mama.
Selingkuh apa sih?
Ma, selingkuh sama siapa?
Papa tuh nggak usah bohong.
Selama di pantai, Papa tuh main mata terus sama cewek-cewek itu.
Ah, Mama itu jangan asal nuduh.
Mama, Mama, Mama. Pa, Ma. Alhamdulillah.
Kami mau bercerai.
Pah, Mah, beneran.
Kalau gitu, Papa dulu yang pergi.
Sudahlah Aurel, jangan cegah Papa pergi.
Keputusan Papa ini sudah bulat.
Mama lebih bulat tahu.
Tuh, mama kamu juga sudah bulat.
Aurel, lepasin tangan Papa dong.
Biarin aja Papa pergi.
Biar mama kamu itu senang.
Bukannya papa yang megang tangan Aurel ya?
Masa mama nggak mau cegah papa pergi?
Saya udah nggak sudi.
Papa juga nggak sudi.
Kalau Papa mau pergi, pergi aja nggak apa.
Mama juga, kalau mau pergi, pergi aja silahkan.
Tapi Papa jangan nyesel ya.
Kalau nggak ada mama suka bikinin kopi yang enak buat papa.
Dengerin, jangan nyesel.
Mama juga, nggak usah sok benar.
Mama jangan kangen ya sama suara papa lagi nyanyi di kamar mandi.
Tuh, dengerin anakmu ini.
Harusnya tuh kalian bersyukur masih bisa saling memiliki.
Jangan cuma karena masalah sepele atau kesalahpahaman kecil aja.
Kalian jadi nggak bisa menyadari kebersamaan kalian.
Aurel benar juga ya.
Kalau nanti papa benar-benar pergi,
Kalau Mama kangen,
Papa juga, Ma.
Kalau nggak ada mama.
Nih, Pak. Ambil.
mereka sudah di http lalu
ya buat mama

Ah, apaan sih?
Ih, pacaran pacaran aja.
Loh, siapa yang pacaran?
Itu kartu buat seseorang yang Mas Frey taksir.
Tapi seseorang itu tidak tahu kalau dirinya lagi ditaksir sama Mas Frey.
Oh, jadi kartu itu justru dari Frey buat cewek yang ditaksirnya?
Kok saya bisa nggak tahu ya siapa yang ditaksir Frey?
Kok bisa nggak tahu?
Kan setiap hari Mbak Elsa selalu ketemu sama cewek yang ditaksir sama Mas Frey itu.
Oh, jadi Pak Gito tahu siapa cewek yang ditaksir Frey?
Eh, enggak tahu.
Jadi menurut lo, Frey suka salah satu di antara kita?
Iya, soalnya tadi si Pagito keceplosan.
Lagian setelah gue pikir-pikir.
Selama di Australia itu,
Kerjaannya Frey kalau nggak belajar ya diet ketat.
Dia nggak pernah tuh ngeliat cewek sama sekali.
Tapi kalau sama kalian, dia baik banget kan?
Kira-kira Prey sukanya sama siapa ya?
Tadinya sih gue pikir si Frey sukanya sama si Aurel.
Soalnya kan dia paling baik sama si Aurel.
Tapi kayaknya kalau sama gue nggak mungkin deh.
Soalnya kan dia mau bantuin gue deketin Neo.
Berarti pilihannya tinggal dua.
Kalau nggak Femi, ya Delia.
Kan kemungkinan lebih besar sama gue kan?
Tipenya tipe-tipe gue kan, lo tau kan?
Yakin banget kan?
Kalau si Frey itu pasti sukanya sama gue.
Gak usah kegeeran deh lo.
Jelas-jelas tipenya Frey itu kayak gue.
Ya nggak mungkin lah.
Sadar lemak.
Eh, sadar tulang.
Tulang udah tinggal kepentok aja bengkok.
Ya lo nyadar aja deh sama diri.
Aduh, aduh, aduh.
Itu siapa?
Itu kan hiu.
Itu.
Minggir, minggir, lo minggir, minggir.
Awas itu nabrak.
Dia keluar dari bar, men.
Diem aja lagi lo rekam.
Jangan sampai ada yang lolos ya.
Sumpah ya, gue gak mau Aurel dimainin sama dia.
Dia keluar dari bar, men.
Dia pergi.